Adam juga ganti. Jangan pada takut. Kan ada Pak Rete ya. Di kopi di monitor tukang.
Cikopi ketabrak motor. Ya udah ya, jangan mainin lagi, ganti. Kami cari lagi deh.
Gerobaknya Pak Mi. Mami.
Oh, beneran sorangan eta mah jalan sendiri itu gerobak.
Makin dekat, makin dekat. Ampun, ampun. Aduh, ampun Pak Meun. Aduh, ampun.
Lumayan dapat sate dari Pak RT. Bisa.
Setan! Setan! Pak RT! Pak RT! Pak RT! Pak RT! Mana Pak RT? Ya. Ada apa ini teh ini rame-rame? Ada apa?
Gara-gara Pak RT ngasih satenya Mang Pandi.
Saya semalam digangguin hantu muka rata.
Betul, Pak RT.
Betul, Pak RT.
Nah, ini aja. Gua waktu ronda malam-malam.
Didatangin sama hantu muka rata.
Iya.
Pak RT tuh, denger tuh Pak RT.
Makanya kalian jangan mau disogok sama sate.
Jadi didatengin sama hantu muka rata kan?
Bu Titis, siapa yang nyogok atuh?
Nggak boleh gitu ngomongnya, ih, itu mah provokator.
Alah, Pak RT nggak usah ngelak deh.
Pak RT nyogok pakai sate.
Biar terpilih lagi jadi RT lagi kan?
Benar itu, Pak RT.
Udah deh, kita percepat aja pemilihan RT yang barunya.
Setuju, Pak, setuju.
Pak RT, dengar itu Pak RT, dengar nggak?
Eh, sabar, sabar dulu, sabar dulu.
Nggak bisa begitu atuh.
Masa jabatan saya jadi RT?
Itu masih lama.
Lagian main lengser-lengserin aja.
Nggak bisa atau ada prosedurnya.
Habis Pak RT nggak becus kerjanya.
Buktinya hantu si muka rata.
Masih tetap menteror warga di kampung kita.
Tuh, bener tuh, Pak RT. Dengar itu, Pak RT.
Dengar tuh Pak RT itu.
Pak RT harus turun.
Turun Pak RT, ganti.
Kasian Mang Pandi.
Jadi bingung didesak orang-orang.
Iya, Pak RT.
Iya, ayah pasti bantu.
Teman ayah harus bagaimana?
Tenang ayah, kami pasti bisa bantu kok.
Kita akan menyusun strategi.
Bagaimana caranya menangkap hantu muka rata.
Ini rahasia ya.
Pak RT.
Tapi demi warga.
Dan keamanan kampung.
Saya harus berani.
Saya harus mengesampingkan rasa takut saya.
Saya adalah RT.
Jenderal di kampung sini.
Baiklah, Barudax.
Ini misi yang sangat serius.
Untuk bisa berkomunikasi dengan cepat.
Paham, Pak RT.
Misi kita kali ini adalah.
Menyelidiki tentang keberadaan hantu muka rata.
Jadi walkie talkie ini adalah penyambung kita ya.
Siap, RT.
Siap, Pak RT.
Mulai dari sekarang.
Oke, Pak RT.
Sini Rafa. Adam pinjam ya. Di sini Adam. Adam lagi jalan. Ganti.
Iya. Rafa, kalau nggak.
Tahu, nanti habis baterainya. Jangan main lagi ya, ganti. Habis, Rafa takut, Kak.
Adam juga ganti. Jangan pada takut. Kan ada Pak Rete ya. Di kopi di monitor tukang.
Cikopi ketabrak motor. Ya udah ya, jangan mainin lagi, ganti. Kami cari lagi deh.
Mereka kan nggak ngelihat saya, nggak apa-apa lah, saya kan harus berani. Berani.
Adam, ini kan deket kuburan. Iya, Rafa.
Kita nggak sadar kita ada di.
Kuburan. Itu ada yang mau ke kuburan. Gimana nih?
Kita ikutin apa enggak? Terserah Kak Adam, pokoknya Rafa takut. Aku juga takut, Raf. Kita pulang aja yuk.
Tapi kalau nggak diikutin.
Tanggung, kita udah nyampe sini.
Kita kabur aja deh, Dam.
Kesian Doni.
Udah kita ikutin aja deh.
Itu Kak Adi.
Anaknya Pak Miun.
Ngapain coba malam-malam di kuburan?
Kok nggak ada?
Tadi kira siapa?
Tadinya tuh Kak Adi kira kalian tuh penampakan, tau nggak?
Iya, Kak Adi penasaran sama cerita orang-orang.
Ayah Kadi itu jadi hantu.
Hantu muka rata.
makanya kak hadi kesini tuh
Buktiin bener apa enggak omongan orang-orang.